Sampai di hari di mana kita fight di atas ring.
Gak ada yang berhak ngatur-ngatur harus jauhin Putri atau enggak.
Jangan bilang lu mau Thai boxing sama Rizky cuma gara-gara mau rebutin Putri.
Yang pertama, siapa lo ngatur-ngatur gue?
Dan yang kedua, gue gak mau ganggu kok.
Gue cuma mau ngeliat kalau usus goreng itu baik-baik aja atau enggak.
Biarin Putri istirahat.
Itu bukan sok ngatur, tapi ini demi kebaikan Putri.
Biar dia bisa lepas dari semua masalah yang lo kasih ke dia.
Paling nggak untuk sementara.
Lo masih belum nyadar-nyadar juga.
Lo pikir Putri bisa sampai kayak gini gara-gara siapa?
Gara-gara ngambil double job itu gara-gara siapa?
Putri diancam sama bokap lo.
Itu gara-gara siapa?
Bahkan Putri diancam sama bokapnya Mel.
Itu gara-gara siapa?
Itu semua gara-gara lo.
Karena ini semua demi kebaikan Putri.
Itu gak berarti apa-apa.
Yang berhak nentuin siapa yang jauhin Putri atau enggak.
Setelah kita fight di atas ring.
Jadi mulai hari ini,
Sampai di hari di mana kita fight di atas ring.
Gak ada yang berhak ngatur-ngatur harus jauhin Putri atau enggak.
Paham?
Lo udah baikan?
Gue anterin ke dokter ya.
Gue cuman gak mau kalian ribut.
Jadi mending lo pergi deh.
Tinggalin kita di sini.
Sikap usus goreng sekarang dingin banget ke gue.
Dia udah gak mau kenal lagi sama gue.
Bahkan dia lebih milih Rizky daripada gue.
Gue gak akan nyerah buat lo, usus goreng.
Sekarang lo boleh jauhin gue.
Lo boleh lebih milih Rizky daripada gue.
Tapi gue akan fight buat lo.
Gue akan buktiin ke semua orang di atas ring tinju.
Kalau gue bukan cowok yang lemah.
cowok yang manja

Apa pun akan gue lakuin buat lo, usus goreng.
Mungkin emang udah seharusnya lu jauhin Putri.
Supaya semua masalah ini selesai.
Kalau lu tetap nekat deketin Putri.
Gue yakin banget.
Bakal semakin banyak orang yang kena imbasnya.

masalah ini tuh gak bisa lo anggap sepele kayak gini

Lihat apa yang terjadi sama bokap lu sekarang.
Dan gue yakin itu belum apa-apa, Ran.
Sekali lagi gue tegesin sama lo.
Kalau lu tetap mau deketin Putri.
Masalahnya bisa makin kacau.
terus gue harus gimana gita

Berpuluh-puluh tahun gue hidup di bawah bayangan bokap gue.
Dan sekarang, pertama kalinya dalam hidup gue.
Gue.
Ngelakuin sesuatu yang gue suka.
Sesuatu yang gue rasa bener.
Sekarang apa itu salah?
Gue ninggalin itu semua.
Gue keluar dari zona nyaman gue supaya apa?
Supaya gue kejar kebahagiaan gue.
Apa itu salah?
Karena gue.
Gue tegesin sama lo.
Gue gak akan berhenti sampai gue dapet kebahagiaan gue.
Dan gue baru sadar.
Kalau ternyata selama ini.
Kebahagiaan yang gue cari itu adalah lo.
Usus goreng. Karena itu.
Gak akan pernah lepasin lo.
Gue minta tolong sama kalian berdua.
Gue butuh kalian cariin tempat.
Somewhere yang agak jauh dari kota.

Jangan bilang lu mau Thai boxing sama Rizky cuma gara-gara mau rebutin Putri.
Lu masih nanya emang kenapa?
Akal sehat lu tuh di mana sih?
Emang harus banget lo adu jotos sama Rizky buat rebutin Putri?
Gak ada cara lain.
Terus gue harus apa lagi?
Lo bilang ke gue sekarang gue harus apa?
Cuman ini satu-satunya cara.
Supaya Rizky bisa jauh dari Putri.
Gue gak ada cara lain, Gi.
Kalau lo ada cara lain silahkan.
Gue siap kok mendengar.
Gak ada kan?
Siapa pun yang kalah di pertarungan nanti.
siapapun yang kalah di pertarungan nanti
Harus segera jauhi Putri.
Ya cukup fair sih taruhannya.
Cuma gue gak nyangka aja, Ran.
Sekarang lo jadi bucin gini ke Putri.
Kalian mau bantuin gue atau enggak?

Nanti kita bantu.
Kalau ada instruktur Thai boxing.
Atau studio Thai boxing.
Yang lo tahu bisa gue pakai buat latihan.
Boleh lo kasih tahu?
Gue juga mau latihan kayaknya nih.
Lumayan ada beberapa hari buat latihan.
Sekalian aja nanti gue daftarin.
Gue juga pengen cari kegiatan lain gitu.
Daripada mikirin Citra mulu.
Ya udah besok gimana?
Aman, ntar gue kabarin temen gue.
Jangan sampai ada yang tahu soal ini.
Gue gak mau dia tahu.
Ini harus gue lakuin.
Ini duitnya buat apaan?
Guess what? Tadi aku anterin Om Alex ke rumah sakit.
Daddy sadis juga ya.
Bisa sampai bikin Om Alex babak belur kayak gitu?
Kamu ngapain nganterin Alex ke rumah sakit?
Percuma lah Daddy bikin dia susah.